Siapa pun artis, se Krisdayanti kemarin juga ketika dia masuk ke DPR kan karir keartisannya langsung meredup.
Sementara Teh Meli siap untuk itu?
Nggak siap dong pastinya. Aku pengennya dua-duanya gitu karena. Terus
Karena kan yang pertama aku terjun ke masyarakat, masyarakat juga memilih aku pastinya kecil besarnya karena itu juga.
Ya, karena itu juga. Jadi itu harus aku pertahankan dan yang pasti masuknya aku ke DPR juga salah satu yang mau aku perjuangkan adalah nasib seniman.
Terus alhamdulillahnya juga karena aku bukan hanya seorang penyanyi, aku penulis buku, aku penulis skrip, aku penulis lagu.
Jadi tiga hal itu masih bisa aku lakukan karena tiga hal itu nggak terbatas waktu, nggak terbatas.
Nggak terbatas usia. Jadi insya Allah sih aku masih bisa nyambi untuk seni.
Teh gini, kalau kita jadi seniman, jadi artis itu kan biasanya kita dipuji-puji.
Tapi kalau kita jadi politisi itu biasanya kita dimaki-maki. Itu dua hal yang beda.
Jadi siap nggak Teh ketika misalnya sekarang orang mengeluh-elukan Melly Goeslaw, wah suaranya, lagunya, semuanya orang suka.
Tapi ketika jadi politisi ternyata misalnya amit-amitnya akan banyak kritikan.
Namanya juga baru ya Teh, akan banyak masuk.
Akan banyak kritikan, Teh Melly kurang ini, kurang ini, kurang ini. Siap nggak sih ngadepin itu, Teh?
Aku ini kebetulan orangnya dari kecil ya, dari kecil memang kalau apa pun harus nomor satu. Itu.
Itu kejelekan aku sekaligus kebaikan aku. Jadi kayak misalnya penyanyi, aku harus ter.
Pencipta lagu harus walaupun enggak juga ya, tetap aja ada yang baru, ada yang lebih baik dari.
Lebih baik dari aku. Jadi mungkin di dunia politik juga.
Aku pasti akan belajar banyak. Dan satu hal yang terus aku ingat itu adalah.
Ketika aku terjun ke dunia politik, aku nggak mau malu-maluin.
Karena ini menyangkut dengan korps aku sebagai seniman.
Jadi aku insya Allah akan merubah stigma bahwa seniman atau penyanyi atau siapa pun itu yang bergelut di dunia seni itu.
Cuma membawa nama besar, membawa popularitas untuk terjun ke dunia politik dan berhasil.
Aku pengen juga seperti halnya.
Yang sudah mendahului aku kayak Teh Nurul Arifin, Desy Ratnasari, Mbak Oneng.
Itu juga menurut aku artis-artis yang di dunia politiknya menurut aku keren sih.
Sama Oneng sering, sama Desi belum, tapi aku sama Oneng cukup deket.
Oke, ngobrol soal bedanya dunia keartisan dengan dunia perpolitikan gitu.
Kayaknya dibawa santai aja ya dan.
Untuk di akademisnya gitu ya, beda sama aku.
Tapi aku yakin kalau selama kita masih mau belajar.
Dan tujuan utamanya memang bagus sih.
Insya Allah sih semua juga bisa berjalan dengan baik.